Ferry Hermawan, warga Andir Kota Bandung, tidak mengetahui bahwa di Jalan Braga Kota Bandung saat ini masuk dalam kawasan tanpa rokok.
Pria 31 tahun yang berprofesi sebagai pengusaha pakaian dan makanan ini terlihat merokok di kawasan tersebut.
Sebenarnya nggak tahu karena minggu kemarin juga ke sini belum ada ya, kan ini ada plangnya.
Kayaknya baru juga gitu. Jadi ya belum tahu kalau sekarang.
Berdasarkan pantauan, masih terlihat adanya warga yang merokok di area yang seharusnya masuk kawasan tanpa rokok.
Sebagian besar warga mengaku belum mengetahui aturan ini dan menilai sosialisasi belum maksimal dilakukan.
Nggak tahu sih sebenarnya, nggak tahu, belum pernah lihat gitu.
Mendukung sih, ya baik juga buat lingkungan gitu ya.
Apalagi kan banyak anak-anak kayak di taman kan banyak yang main, jadi bagus lah kalau kayak gitu mah.
Iya, sebenarnya kalau kasus itu yang kurang paham apakah harus di mana-mana aja kurang, masih belum itu.
Kalau udah ke sini udah berapa kali ya, makanya tahu kalau di sini.
Peraturan daerah atau Perda terkait kawasan tanpa rokok di Kota Bandung telah ditetapkan pada 17 Mei 2000.
Ada 8 titik yang ditetapkan sebagai kawasan tanpa rokok.
Yaitu fasilitas pelayanan kesehatan seperti rumah sakit dan puskesmas.
Tempat belajar mengajar, tempat bermain anak, tempat ibadah, transportasi umum,
Tempat kerja, tempat umum seperti pasar dan pusat perbelanjaan,
Serta tempat lain yang telah ditetapkan berdasarkan keputusan wali kota seperti taman dan tempat wisata.
Perda Kawasan Tanpa Rokok diharapkan mampu mengubah perilaku serta melindungi kesehatan warga dari bahaya rokok.
Saat ini pemerintah Kota Bandung fokus melakukan sosialisasi di titik-titik keramaian yang menjadi kawasan tanpa rokok.
Di antaranya dengan memasang plang atau papan informasi.
Kenapa ditempatkan di situ?
Karena memang tempatnya bagus, kemudian juga orang banyak ke situ juga lewat melihat pelang itu.
Karena Perda KTR ini baru tahun ini ditetapkannya tanggal 17 Mei 2021.
Jadi untuk bisa sebelum melakukan tindakan atas pelanggaran-pelanggaran.
Kita lebih banyak melakukan sosialisasi.
Ada sejumlah sanksi yang akan diberikan pada warga yang melanggar, mulai dari teguran lisan hingga sanksi administratif berupa denda Rp500.000.
Namun selama masa sosialisasi, sanksi belum diterapkan secara maksimal karena Satpol PP masih menunggu turunnya perwal yang mengatur teknis pelaksanaan pengawasan dan penertiban kawasan tanpa rokok.
ditegur lisan dan mengingatkan bahwa nanti kalau sudah berlaku efektif setelah keluar perwal kita akan melakukan perlawanan
kita akan melakukan perlawanan
kita akan melakukan perlawanan
kita akan melakukan perlawanan
kita akan melakukan perlawanan
Efektif.
Setelah keluar perwa.
KTR ini.
kita akan melakukan perawanan
Kita akan melaksanakan.
kita akan melakukan perlawanan
kita akan melakukan perawanan

Sementara itu, dosen administrasi publik Universitas Padjadjaran Yogi Suprayogi menilai perda kawasan tanpa rokok bisa berdampak positif bagi warga Bandung.
Namun, dalam pelaksanaannya, pemerintah Kota Bandung harus benar-benar melakukan pengawasan karena petugas tidak
Mungkin berjaga selama 24 jam penuh. Makanya harus digunakan device tadi, menggunakan CCTV.
Atau apa gitu ya. Nah, ini juga pemerintah Kota Bandung harus memikirkan bagaimana sistem.
Integrasi surveillance, pengawasan kota. Pengawasan kota itu dalam artian ke depan sangat memungkinkan.
Misalnya ya tadi ya CCTV itu dia mengawasi orang per orang gitu. Masa sosialisasi Perda KTR akan
Berlangsung hingga Mei 2022 mendatang. Setelah itu, penerapan sanksi akan diberlakukan terhadap
Warga yang melanggar aturan. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.